Satu fakta terbaru terkait corona terkuak.
Dari jurnal yang ditulis sejumlah dokter yang bertugas langsung.
Menangani pasien virus corona di Wuhan, Tiongkok.
Data ini diungkapkan oleh dokter spesialis penyakit dalam,
Febby Christia, dalam diskusi antisipasi virus corona.
Yang diadakan di Universitas Atmajaya Pluit, Jakarta Utara.
Beberapa jurnal internasional menyebutkan.
Bahwa kecenderungan pria lebih mudah terjangkit virus corona.
Dibandingkan dengan perempuan.
Selain karena dinilai memiliki aktivitas yang lebih banyak,
Pria disebut memiliki reseptor virus lebih banyak dibandingkan perempuan.
Reseptor ini adalah tempat virus berkembang biak.
Yang terletak di saluran pernafasan dan saluran pencernaan.
Feby menambahkan, data ini masih primer.
Belum bisa disamaratakan ke semua populasi.
Dan memang statistiknya juga worldwide.
Kalau kita petakan laki-laki sama perempuan.
Banyakan laki-laki gitu.
Tapi penyebabnya apakah tadi seperti yang saya katakan?
Memang ini karena terkait genetik bahwa perempuan diduga mempunyai imunitas yang jauh lebih baik.
Terkait kromosom X-nya ada suatu susunan gen yang berbeda.
Ataukah sebab lain, misalnya jelas laki-laki itu pencari nafkah.
Jelas laki-laki itu memang udah kodratnya lebih banyak berhubungan dengan hewan liar di alam.
Jadi dari epidemiologinya, bukan masalah genetiknya, paparannya itu juga bisa jadi salah satu faktor.